Menyambut ulang tahun Jakarta ke-492, Anita Mai mengajak Anda untuk menelusuri Kepulauan Seribu.
Yang bukan saja cantik tapi juga menyimpan berbagai cerita perjalanan sejarah kota Jakarta.
Menyusuri sejarah panjang kota Jakarta akan membawa kita ke tiga pulau penting yang berperan dalam perkembangan ibu kota.
Lokasinya strategis dan juga potensi yang dimilikinya membuat Kepulauan Seribu sudah menjadi perebutan banyak pihak sejak zaman dahulu kala.
Pada abad ke-16, Kepulauan Seribu menjadi perebutan antara Kesultanan Banten dan Jayakarta.
Dan hal ini justru dimanfaatkan Belanda untuk masuk dan menjajah Indonesia.
Lokasinya yang dekat dengan daratan Jakarta.
Menjadikan Kepulauan Seribu lokasi yang strategis bagi perdagangan internasional pada masa penjajahan Belanda.
Menjelang ulang tahun Kota Jakarta, saya menghabiskan sehari menelusuri kepulauan ini.
Saya berkeliling ke tiga pulau penting bagi sejarah Indonesia.
Yaitu Pulau Kelor, Pulau Onrust, dan Pulau Cipir.
Pada pertengahan abad ke-19, penjajah Belanda membangun tempat berlabuh.
di pulau ini ada kapal yang mengapit empat pulau
Yaitu cipir, onrus, kelor, dan bidadari.
Untuk mengawasi tempat ini dibangun Benteng Martello di empat pulau tersebut.
Namun pada 1883, benteng-benteng ini hancur karena imbas letusan Gunung Krakatau.
Kini kita hanya bisa melihat sebagian reruntuhannya di Pulau Kelor.
Karena usianya yang sudah sangat tua,
Jadi para pengunjung yang datang ke sini
Boleh berfoto-foto di sekitar Benteng Martello.
Jadi nggak boleh naik ke atas untuk menghindari kerusakan dari salah satu peninggalan bukti sejarah ini.
Tak jauh dari Pulau Kelor, kita bisa melihat pulau bersejarah lainnya.
Yaitu Pulau Onrust.
Pemerintah kolonial Belanda mulai membangun pulau ini pada awal abad ke-17.
Dan berlanjut hingga abad ke-12.
Pemerintah Belanda mula-mula membangun berbagai fasilitas.
Seperti perbaikan kapal, rumah sakit kecil, dan gudang rempah-rempah.
Inilah Pulau Onrust yang dalam bahasa Belanda berarti pulau yang tidak pernah beristirahat.
Di zaman dahulu Belanda menggunakan pulau ini sebagai bengkel kapal.
Yang merupakan armada utama untuk mengangkut rempah-rempah tanah air menuju ke Belanda.
VOC Belanda menempatin Pulau Onrust ini atas izin Pangeran Jayakarta.
Mereka bekerja sama dalam perdagangan.
Jadi pulau ini diizinkan untuk bikin galangan kapal.
Pada 1911, Pulau Onrust diubah menjadi tempat pemeriksaan penyakit dan barak-barak karantina haji.
Setelah kemerdekaan, Pulau Onrust beralih fungsi beberapa kali.
Antara lain menjadi lokasi karantina pasien dengan penyakit menular dan tempat penampungan gelandangan.
Pada 1972, Gubernur DKI Jakarta, Ali Sadikin, menurunkan surat keputusan yang menetapkan Pulau Onrust sebagai cagar budaya.
Status itulah yang bertahan hingga saat ini.
Selanjutnya kita akan menutup one day tour ini di Pulau Cipir sambil menikmati indahnya matahari terbenam.
Kalau di Pulau Onrust ada personal guide yang akan mengantar kita berkeliling dan juga melihat bangunan bersejarah yang masih tertinggal di sana.
Kalau di Pulau Cipir, kita bisa ngelihat sendiri langsung karena di setiap bangunannya ada penjelasannya seperti ini.
Nah, ini adalah ruang bedah.
Nah, karena Pulau Cipir ini dulunya adalah rumah sakit karantina haji, sekarang kita bisa lihat.

Reruntuhan yang dulu menjadi salah satu bagian dari rumah sakit ini.
Tak jauh berbeda dengan Pulau Onrust pada masa penjajahan Belanda, Pulau Cipir difungsikan sebagai rumah sakit karantina penyakit menular, juga sebagai gudang peralatan dan kebutuhan pemerintah Belanda.
Dahsyatnya letusan Krakatau juga berimbas pada pulau ini.
Saat ini kita hanya bisa melihat reruntuhan yang menjadi saksi bisu sejarah kolonialisme di Nusantara, khususnya di Kepulauan.
Terlepas dari kisah mencekam di balik sejarah pulau ini, sekarang Pulau Cipir bisa kita nikmati sebagai pulau cantik tempat melepas penat sejenak dari hiruk-pikuk ibu kota.
Anita Mae, Hari Amijaya, Jakarta.